Ketua Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah, Haedar Nashir menyampaikan duka cita yang mendalam atas meninggalnya mantan Ketua Umum PP Muhammadiyah, Ahmad Syafi'i Ma'arif.
Banyak kasus pencopetan yang justru berakhir damai.
Diantar suaminya, korban pencopetan ini terlihat bingung ketika melapor ke kantor polisi.
Lebih banyak lebih baik sih.
Untuk sasaran, jadi pas dia lewat itu kita udah lihat.
Sempat kesel kayak apa sih maksudnya gitu loh.
Ada yang merasa di ini di badan si korban.
Puluhan orang yang mengikuti jalan kungfu ini semuanya rendah hati.
Tapi dari mencopet ini dapatnya banyak.
Temple. You can find about 150 different.
Wajah mereka yang bersih, rambut panjang berkilau bak bintang iklan sampo, jauh dari bayangan saya tentang sosok pencopet.
Sementara, fasilitas olahraga di tiga pasar lainnya masih dalam proses pembangunan.
Kepolisian juga mengimbau pemirsa bahwa pengguna lalu lintas harus berhati-hati dan harus menyimak informasi yang diberikan oleh kepolisian.
It's amazing that on the reliefs of Borobudur.
Bagaimana kita membangun perdamaian kalau kita sudah mengutuk, sudah menyalahkan salah satu pihak?
Kluwih atau Artocarpus camansi.
Atau seperti apa sebenarnya posisi tangan ketika beraksi?
Hanya butuh sedikit acting, Bang Mul dengan cepat mengambil ponsel.
Ganjar Wicaksono, Angga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
Kan sama-sama diserang gitu kan.
Nah, jika untuk berwarna kuning, ini merupakan jalur yang dipersiapkan di arah selatan.
Teriakan wanita ini pun membuat pengguna KRL sontak terkejut dan beberapa langsung merekam dan memviralkan videonya.
Termasuk 10 November, berjuang di 10.
Menurut polisi, pencopet masa kini tak segan keluar modal untuk bisa berbaur dengan para party goers atau ikut-ikutan menonton konser K-pop.
Jadi teknik kekuatan jari itu yang menjadi penting untuk seorang pencopet. Jadi penting.
Kita ambil rapetin begini.
Nah, barang yang ada di teman kita, tukang tekel yang megang, nanti dilemparin.
Kalau dengan begini kan harus kuat dia tenaga.
Dibuka sejak akhir tahun 2021 lalu,
Sebagai seorang pencopet senior, kini ia membuka sekolah copet sendiri dan sudah banyak menghasilkan lulusan.
Ini juga ditutup pada pukul 8 pagi hingga pukul 10 pagi tadi.
Mungkin Anda sudah bisa menebak di mana.
Ada pangan di belakang piagam-piagam raja.
The spicy things that you give.

Ia dengan sigap mencopet warga yang sedang memantau kebakaran.
Dua orang pengunjung yang sedang asik memilih bingkai foto ini tidak sadar.
Dalam hitungan detik saja, ponsel atau dompet korbannya sudah berpindah tangan.
Cuman untuk area parkirannya sama akses untuk masuknya itu agak rumit.
For the inspiration and Probably for farmers and then other chefs can also get. Merci beaucoup. That's That's right.
Dalam memperjuangkan kemerdekaan Palestina.
Hanya bisa dilakukan di pasar yang struktur bangunannya telah memenuhi syarat.
Talent that we have to appreciate.
Terus dapat handphone punya orang gitu.
Yang paling penting dari seorang pencopet itu kekuatan apa ya?
Prinsip kita adalah telah terjadi serangan.
Untuk dihidangkan di atas meja.
Yang memang dia berada di dalam area konser. Artinya yang bersangkutan atau pelaku kejahatan tersebut berani membeli tiket konser untuk masuk ke dalam dengan harapan dia mendapatkan target terhadap korban yang lengah tadi.
Serangan itu mengancam keamanan dan stabilitas internasional.
Atau ditaruh di saku atas.
Buya Syafi'i Ma'arif merupakan simbol kenegarawan.
Polisi melakukan pengalihan arus lalu lintas dalam rangka KTT ASEAN ke-43 yang digelar di Jakarta.
Pasutri ini tertangkap basah ketika korban mereka berteriak dan sadar ponselnya sudah berpindah tangan.
Oh, kalaupun beracun, cara ngilangin racunnya bagaimana.
Menurut polisi, pencopet kini sudah banyak berubah dan membaur dengan jauh lebih lihai.
Tidak ada bayar membayar uang kursus di sini.
Salah satu perguruan kungfu yang masih bertahan sejak berdiri tahun 1969.
Dan inilah yang membentuk kepribadian mereka.
Nah, Anda bisa melewati Jalan S. Parman, kemudian Jalan Pejompongan, bergeser ke Jalan Penjernihan, Jalan RM Margono.
So this we can find many relief.
Yang terakhir kita harus perhatikan juga bagaimana dengan Anda dari arah barat ke arah timur, yaitu dari arah Selipi menuju ke Tebet.
Di dunia copet ada beberapa istilah.
Dan tidak memandang situasi dan kondisi.
The idea actually was to
Buya Syafi'i Ma'arif dibawa ke Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Gamping, Sleman, Yogyakarta untuk mendapat perawatan pada April lalu.
Nah, pas seberang itu kan posisi parkir kita dekat situ.
Ternyata korban ketika kami informasikan bahwa pelaku sudah tertangkap dan barang bukti misalnya berupa HP tersebut ada di tangan.
Tentu agar pasar tidak semakin terlupakan dan ditinggalkan.
Ya, bagi sebagian besar orang mungkin pasar tradisional hanya dianggap sebagai tempat jual beli barang-barang kebutuhan sehari-hari.
Coba kalau lagi berdiri, Bang.
Ada 4 kasus yang kami tangani dan kita sudah berhasil menangkap pelakunya.
Nah, itu kita nggak perlu kita ini lagi.
Ia berhasil menggasak dompet dari dalam tas.
Tapi untuk urusan mengawasi sekitar, ia tidak jago-jago amat.
Kita lihat di iTouch atau touchscreen berikut ini adalah GBK ya, kawasan GBK Senayan Jakarta.
Jika Anda akan berada dari arah barat ya, dari arah timur, dari Tebet menuju ke arah barat Slipi, harus Anda lewati jalur yang berikut ini.
Pengunjung. Erlangga Wisnuaji, Riki Maulana, Andriawan Saputra, Jakarta.
Ia terlihat santai mengamati korbannya.
Kalau lu hasil, gue punya kebagian dari lu.
Jalur kuning ini adalah jalur utara dari arah GBK atau Harmoni menuju selatan atau Blok M.
Di tempat ini terdapat dua lapangan futsal yang lokasinya juga terletak di lantai rooftop pasar PSPT.
Bebas aktif kita menetapkan satu pilihan kebijakan tanpa dipengaruhi oleh pihak ketiga.
Bila ada yang tertangkap dan kena angin alias gagal.
Bisa dibilang nggak murah lah, Mas.
Dan mau cari tempat sebesar ini mau di mana di Jakarta?
Mau benerin handphone saya yang rusak.
Nanti tukang tekel ini yang nekel.
Begitu pula dengan Mas Iwan yang berpakaian necis bahkan tampil sporty disesuaikan dengan lokasi incarannya.
Ya, inilah sekelumit cerita aksi pencopet yang makin lihai.
Tidak hanya pasutri, grup emak-emak pun kini sudah merambah menjadi pencopet.
Dan dalam sekejap mata, ponsel korban yang ada di tas belakang.
Ketika rakyat kita menghendaki pemerintah untuk melakukan tindakan yang keras karena ada negara yang menyerang negara lain.
Tapi kadang aksi mereka terekam kamera warga lain.
Tak jarang hingga jari-jari kram dan mati rasa.
Latihan kungfu selama bertahun-tahun seperti layaknya menjalani hidup yang bijak bestari.
Dikirain saya di belakang saya itu teman saya yang namanya Yana.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 37 Tahun 99 Pasal 3, politik luar negeri Indonesia menganut prinsip bebas aktif yang diabdikan untuk kepentingan nasional.
Korbannya pun bisa siapa saja.
So actually what we have here is very rich in Indonesia, right? Very.
Belum puas, saking ingin melihat seperti apa modus para pencopet ini,
Si istri dengan hebat memperlihatkan bakat aktingnya dengan ikut berpura-pura memilih bingkai.
Kayak nggak ada pikiran apa-apa aja.
Pukul 10.15 waktu Indonesia Barat di Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Gamping.
Apalagi buat bikin KTP, SIM-nya, kartu anaknya diberikan kemudahan dan kelancaran.
Wanita ini langsung berteriak dan meronta hebat ketika petugas stasiun Tanah Abang mengangkutnya beramai-ramai.
Jurus pembuka ini wajib dilakoni semua peserta.
Tinggal bagaimana kita memanfaatkan berkah yang ada di alam.
Makanya mereka tergantung mereka mau mainnya di mana nih.
Aku
Kita kan bisa lihat bentuk dan handphone.
Untuk menuju lapangan olahraga yang terletak di rooftop lantai
Tetapi matanya tidak pernah lepas dari tas calon korbannya.
Budi, begitu saya memanggilnya, adalah murid senior yang berguru ke Bang Mul.
Kemudian sepanjang Jalan Gatot Subroto atau traffic light Kuningan ke traffic light Slipi.
Nggak fokus sama barang.
Ditambah akses pejalan kaki menuju lokasi lapangan yang masih harus melewati areal pasar.
Yang memiliki 8 lapangan bulu tangkis berstandar BWF.
Fresh, yeah. Even though it's not hot anymore like you said before, but still. It's great. It's more, this is really as a
Jangan kemudian cari konsistensinya.
Ini untuk menangkis serangan lawan.
Saya minta bantuan dua orang emak-emak dan sebuah mobil angkot.
Lapangan-lapangan olahraga yang dibangun di lokasi pasar ini.
Teriakan korban membuatnya tak berkutik dan langsung digelandang ke kantor polisi untuk diproses.

Sehingga perlu pemberdayaan berkelanjutan.
Pemprov juga melakukan hal-hal lainnya selain penutupan.
Biru kemudian ungu adalah untuk yang barat ya.
Mas, kecap sama minyak goreng.
Nggak terasa ada orang maksa buat ini ya. Ya, kalau yang
Masih banyaknya petani lokal yang merasa inferior.
Apakah bisa dikatakan bahwa pencopet sekarang lebih pintar lagi untuk membeli
Inspired to have like the creation like this.
Tantangannya adalah bagaimana menciptakan rasa dari bahan kuno yang jarang digunakan.
Kemudian kita harus tahu pemirsa, jika Anda berada di sekitar jalan ini, Anda yang arahnya dari Cipete atau arah selatan dari GBK ini bisa melewati jalur alternatif.
Sempat kesel nggak sama Mas Iwan?
Naruhnya sembarangan, dia nggak mikirin.
Di wilayah ini, saya sudah bikin janji untuk bertemu dengan seorang pencopet senior yang sudah berpengalaman selama belasan tahun.
Harus melewati areal yang ditempati oleh para pedagang.
Cuman minimal kita harus setiap tahun satu set permainan itu ada 6.
Tempat ini sudah mendapatkan respon yang cukup baik dari para penghobi bulu tangkis.
Ngambilnya. Oh, itu kasar, kerasa. Iya.
Kelompok barongsai yang berdiri sejak tahun 1987 ini.
Pembagian tugasnya seperti apa pada saat itu?
Tempat apa pun bisa menjadi wilayah operasinya.

Atau barang apa yang berharga dia bawa.
Di lantai atas terdapat perkumpulan barongsai bertajuk Bin Bio Kwan Luk Indonesia.
Yang sudah memiliki fasilitas olahraga bulu tangkis dan futsal di lantai rooftopnya.
Latihan diawali dengan jurus Samcien alias jurus tiga perang.
Hasil dengan mentornya dan akan sering beroperasi bersama.
Harus bisa sebisa mungkin dia ini.
Tapi akan menimbulkan impact secara lebih luas lagi.
Bang Mul sangat mewanti-wanti agar pencopet bau kencur tidak gampang jemawa.
Murid sekolah copet diharuskan belajar memperkuat jari-jari mereka di sini.
Saya membuat rekonstruksi kecil.
Warga Kampung Kapasan yang terkenal dengan keahlian kungfu dan nyalinya.
Padahal menurut Bang Mul, pencopet jarang beraksi sendirian.
Sementara itu, Jawawut menjadi salah satu padi-padian yang banyak ditanam dan dikonsumsi.
Mereka tidak sadar ada CCTV tepat di atas TKP yang merekam gerak-gerik pasutri tukang copet ini.
Tantangannya mereka juga sekolah itu, sekolahnya kan itu.
Dan selalu membela kebenaran menjadi jati diri warga Buaya Kapasan.
Lebih dijualnya lebih mudah.
Pemirsa, yaitu sepanjang Jalan MH Thamrin ke arah Sudirman.
Siapa yang megang, kata tukang rem.
Bagi Chef Kamil yang sudah tinggal di Indonesia sejak 2000.
Dalam simulasi ini, saya kebagian peran menjadi korban.
Dengan harga sewa lapangan berkisar antara Rp50.000 hingga Rp280.000 per jam.
Ini jalur selatan ya yang akan Anda lalui jika Anda melewati jalur.
Gara-gara beraksi seorang diri, ia lalai mengamati sekelilingnya.
Perkembangan zaman yang kian cepat memang membuat pengelola pasar harus bisa melakukan.
Anda yang tidak membawa kendaraan pribadi.
Anak yang baru bergabung kerap menggagalkan aksi karena merasa terlalu pede.
Ini akan ditutup pada pukul 7 pagi atau pukul 8 pagi tadi ke pukul 10 pagi.
Konsistensinya dalam kecintaan pada pemikiran, sikap hidup, dan tindakannya telah dipandang oleh masyarakat luas dan sangat bermakna bagi kehidupan bangsa.
Chef asal Perancis yang bermukim di Yogyakarta.
Kemudian korban kita minta datang untuk kita lakukan pemeriksaan tambahan.
Itu saya rasa itu sangat yang ini, teledor, sikap teledor.
Dari data Perumda Pasar Jaya, total ada 13 pasar di Jakarta.
Dan kita diamanahkan oleh konstitusi ikut melaksanakan ketertiban dunia.
Wilayah Tanah Abang, Gelora Bung Karno, dan sekitarnya memang lokasi empuk pencopet mencari mangsa.
Konteksnya yang kita harus pahami.
Mereka kerap bekerja berkelompok bahkan hingga 10 orang.
Ibarat sutradara sinetron kejar tayang.
Dengan demikian apa yang dilihat sebagai satu tindakan yang mengancam stabilitas internasional.
Ya namanya lewati pasar gitu kan ya, ya seperti itu kondisinya.
Dan di rumah sederhana inilah kami sepakat untuk bertemu.
Kemudian yang Anda perhatikan jika Anda berada di jalan berikut.
jika anda mau menjumpai usia korban ini
Kadang saya kalau buat makan buat sehari-hari, kalau dia bisa dapat dua, dua, satu, satu gitu.
Dengan apa yang dialami oleh Bang Iwan dan Mbak Sari.
Mas deh saya lepas di hutan Kalimantan atau hutan Papua.
Candi yang dibangun sekitar 800 Masehi itu
Sepanjang itu memang dikendaki oleh masyarakat, ya tentu mau tidak mau aspirasi rakyat itu harus dimunculkan.
Langsung kami buka dengan informasi duka telah wafat Buya Ahmad Syafi'i Ma'arif pada hari ini di Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Gamping.
Menyimpan banyak informasi pengetahuan.
Dan barang yang kita ambil itu kita jepit di ketek.
Lihat pula aksi pencopet di JPO ini.
Tempat para jawara kungfu berkumpul dan berlatih.
Staple food, yeah. And mainly, most of them are still mainly.
Sebetulnya bukan nggak tertarik, ada yang tertarik, ada yang tidak.
To say soft soft.
Kali ini saya akan mengajak Anda masuk lebih dalam ke sekolah copet yang mulai membuka pendaftaran murid.
Berikutnya adalah capbak, yaitu tangkis pukul.
Padahal mereka keren abis gitu kan.
Tak bisa berkilah, ia pun langsung digelandang ke kantor polisi.
Atau kebal di tangan ya kan.
Salah satu keahlian yang harus dimiliki calon pencopet menurut Bang Mul adalah memiliki jari yang kuat.
Plus menaiki tangga terlebih dahulu.
Meski memiliki ilmu bela diri yang tinggi.
Jalur alternatif yang dipersiapkan oleh kepolisian.
Silakan lu mau peranan apa, mau lu tukang rem.
Gak percaya? Ini saya tunjukin fasilitas lapang olahraga yang ada di Pasar Palmerah, Jakarta Barat.
Biar lebih enak narik gitu.
Kalau enggak dia punya tas, tasnya ke depanin.
Akibatnya, mereka terpaksa menginap di Hotel Prodeo.
Ketika awal ikut beroperasi, saya bilang dengan Mas Iwan gitu.
Yang rata-rata adalah pegawai kantoran atau masyarakat yang tinggal di sekitar Pasar Palmerah.
Betapa Indonesia sangat kaya akan hasil alam.
Yang pertama, Anda harus melalui Jalan Kebayoran Baru dan juga arteri Pondok Indah jika Anda menuju ke Monas.
Dan tertuang di relief Borobudur.
Keragaman pangan lokal itu diolah menjadi makanan.
Dia menginginkan agar melenyapkan ancaman yang ada di hadapan.
Presiden Indonesia kerap mengecam agresi Israel terhadap rakyat Palestina dan menganggap Israel melanggar hukum internasional.
Dan akan berlanjut pada pukul 4 sore nanti pemirsa hingga pukul 10 malam.
Di tengah daerah pecinan ini terdapat Kampung Kapasan yang dikenal dengan Kampung Kungfu Surabaya.
Adapun dalam konflik Rusia-Ukraina, sikap Indonesia yang mengecam serangan Rusia terhadap Ukraina menuai pro dan kontra di kalangan masyarakat.
Yang terbayang pertama seperti apa?
Baik, mudah-mudahan lancar Bu proses-proses semuanya.
Mulai dari pemetik alias yang mencopet,
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo menjenguk mantan Ketua Umum PP Muhammadiyah Ahmad Syafi'i Ma'arif di kediamannya di Kabupaten Sleman pada Maret lalu.
Untuk menggerakkan barongsai dengan apik diperlukan waktu latihan 2 hingga 3 tahun.
Adalah perkumpulan Bun Bio Hokkien Kuntao.
Merupakan serealia lokal Indonesia berbiji kecil atau millet.
Copet di tempat wisata ibu kota ini.
Jadi dia merasa aman, ya udah jalan aja.
Kemudian berlanjut dari sore agenda krusial ada KTT Gala Dinner yang akan terjadi pada malam hari nanti.
Sementara sang suami tampak lebih santai.
Tahun ini yang regenerasi nol itu cuma
Kemudian yang barat adalah ungu.
Ya rapat, udah gitu rapat itu kokoh.
Menurut polisi, pencopet yang tertangkap sulit sekali jera.
Jadi kita juga memanfaatkan lahan yang ada.
Untuk memastikan keaslian asal muasalnya.
Indonesia, yeah. But as a matter of fact, they are.
Sepanjang Jalan Imam Bonjol sampai dengan hotel atau Bundaran Hotel Indonesia.
Indonesian, right? It's very Indonesian. Kita nggak bisa makan.
Dari arah selatan GBK menuju ke arah Harmoni atau pusat Jakarta.
Selanjutnya adalah gerakan sukong yang artinya adu tangan.
Terutama yang berada di wilayah Gambir dan Sudirman.
Merupakan jalur yang dipersiapkan sebagai jalur alternatif.
Dan dapat menutup biaya sewa tempat dan pembuatan lapangan.
Jurus ini berisi gerakan yang menggambarkan tentang penguasaan diri.
Dua jenis bahan pangan itulah yang dikreasikan Chef Kamil dengan teknik memasak ala Prancis.
Di sini pengunjung lebih lengah dan barang gampang sekali dipetik.
Kita akan simak bagaimana pengalihan yang akan terjadi saat KTT ASEAN yang masih berlangsung pada hari 6 September.
Selain Pasar Palmerah, pasar lain yang memiliki fasilitas arena olahraga adalah Pasar PSPT Tebet Timur, Jakarta Selatan.
Kalau tadi katakan oleh Pak Kapolsek bahwa konser itu menjadi salah satu magnet sebenarnya untuk para pelaku-pelaku, terutama untuk pencopet.
Langsung merekam setiap aksi wanita ini.
Ya panik aja sih Pak, maksud saya itu apa gitu loh.
Adalah sejenis pohon yang buahnya berkulit keras dan berduri.
Dan sparring partner saya, umur berapa, Pak?
Itu sepanjang Jalan HR Rasuna Said atau Kuningan ini.
Dalam menentang orang-orang Belanda.
Yang dengan mulus mengambil ponsel dari dalam tas korbannya.
Saya lagi ke sini, lagi nggak fokus liatin handphone. Hmm. Iya.
Niat untuk membuat sebuah laporan itu akhirnya ya urung untuk dilakukan.
Dan ini dibutuhkan tiap hari berlatih kita.
Ponsel di kantong saya menjadi alat peraganya.
Ya kalau posisi tangan ya harus rapet gitu ya.
Ataupun kalau yang mereka masih muda, mereka kayak orang yang baru pulang kuliah.
Saya dan tim memasang beberapa kamera tersembunyi di dalam kendaraan.
Yaitu yang ada di dalam pasal 51 Piagam PBB.
Yang dihindari ya kita lihat.
Kalau kita lihat mereka menunjukkan identitas sudah bukan yang model kayak rambut gondrong, tampang serem itu udah nggak seperti itu lagi.
Kenapa pasar tuh kita lihatnya sebagai ada kesempatan rooftopnya sih, Mas.
Berlatih di hari yang sama dengan latihan kungfu Rabu dan Jumat malam.
Langsung ia petik dengan mulus.
Berupa makanan-makanan upacara.
Kata lihai dan mahir sepertinya juga cocok diberikan ke wanita yang satu ini.
Yaitu NATO dan Amerika Serikat.
Tangan sampai kebas sampai kenapa handphone.
Yang biayanya bisa mencapai ratusan juta hingga miliaran rupiah.
Dan saking ahlinya, dalam sehari beroperasi, Bang Mul bisa mencopet hingga lebih dari 10 ponsel.
Ketika akhirnya memutusin untuk, wah ada nih yang bisa diberi gitu.
Dan benar saja, menurut pengakuan Budi, ia dan teman-temannya kini banyak menyasar keramaian seperti konser dan pekan raya.
saya akan mengambil bibir dari sana
Meski baru dibuka akhir tahun 2023 lalu,
Dan punya cara sendiri dalam melancarkan aksinya.
Kalau dia mampu, bisa pahami risiko, efek ke teman-temannya.
Ya, kalau dari yang diceritakan oleh Sio Giok Chan.
tiga dua orang yang sudah mencari tiket konser untuk bisa berbaur langsung di dalam stage besar itu sendiri
Ada KTP, SIM A, SIM C, kartu anak ya.
Sejarah mencatat Kampung Kapasan memang.
Dan ya untungnya kita ketemu Pasar Jaya jadi pas.
Dan harga sewa di Jakarta juga di tempat-tempat normal kan sudah nggak.
Daripada dompet sekarang udah nggak ada.
Si korban kan nggak berasa apa-apa.
Isinya kadang kan ada ATM, ada ini.
Hingga saat ini, Kementerian Luar Negeri terus menyerukan deeskalasi serta mendorong Rusia dan Ukraina berkomunikasi.
See the seeds. What is This is the seed. So.
Ya karena keahlian kungfunya itu dan ya mental mereka yang sangat berani ya.
Butuh kejelian melihat mana orang yang ceroboh.
Justru di situlah wujud atau wujud nyata dari sikap kita yang bebas aktif.
Mereka diamati dengan seksama oleh suami istri pencopet ini.
Kelengahan seperti ini yang kerap dimanfaatkan pencopet.
Rute pengalihan arus lalin sebagai berikut yang kami kutip dari TMC Polda Metro Jaya.
Polisi telah memberlakukan penutupan jalan.
Tatapan tajamnya langsung mengarah ke tas korban yang lain.
Over the top of the foot. It's
Tidak sampai di situ, ketika berhasil menggasak ponsel,
Memakai baju gombrong dengan kantong besar.
Dari bentuk cetakan di kantong.
Dengan sejumlah manuskrip serta prasasti.
Jadi nggak menekunin gitu kalau buat kekayaan gitu.
It's just amazing. Such
Dan siapa pun bisa jadi korbannya.
Barangnya tertata rapi di depan.
Suasana pasar dengan segala keriuhannya langsung sirna saat masuk ke dalam arena olahraga.
Karena pusat dari acara ini berlangsung di Senayan, Jakarta.
Yang menjadi bukti sejarah kekayaan pangan pada masa lalu.
Di hari biasa, 8 lapangan yang ada selalu penuh dan ramai dengan orang yang ingin berolahraga.
Semuanya dibangun memanfaatkan lahan tak
Dirasa masih perlu pembenahan dan perbaikan.
Para ibu ini tidak saya beritahu bahwa ada pencopet yang juga ikut naik angkot.
Dan kelereng hingga kacang hijau inilah yang menjadi alat berlatih.
Apa yang dialami Pasutri ini tidak jauh berbeda.
Sehingga Anda harus berhati-hati dan mencari jalur alternatif dari pukul 4 sore nanti hingga pukul 10 malam nanti.
Iya, lebih nyaman begini.
This time I did a curry with it, or I just roast.
Melihat bagaimana Chef Kamil mengolah bahan pangan lokal,
Ada persyaratan khusus untuk diterima jadi murid sekolah copet?
Ya, mulai dari ini ya.

Dan kemudian polisi sudah menyiapkan 4 jalur alternatif jika Anda berada di sekitar kawasan GBK atau Senayan.

Maka kita akan coba bersinergi secara terus-menerus dan mudah-mudahan pasar ke depannya, Pasar Jaya akan lebih baik.
Tapi sekarang di beberapa pasar tradisional di Jakarta ini juga sudah dilengkapi dengan fasilitas olahraga yang bisa digunakan atau disewa oleh masyarakat umum.
Mereka menginap di sel berbeda di kantor polisi.
Padahal yang kalau tahun ini berapa yang ikut?
Ini tepatnya di Bundaran Patung Kuda mulainya sampai dengan Bundaran Senayan.
Tetapi aksi mereka tidak selalu mulus.
Kalau saya pribadi, saya lebih suka yang begini.
Salah satunya mengenalkan olahraga ke pengunjung.
Bisnis ini dianggap cukup menjanjikan.
Pakai di lantai rooftop pasar.
Pembaca naskah kuno Sugilanus mengatakan,
Hal ini terlihat dari dukungan Indonesia.
Mungkin ia juga master copet yang tak kalah hebat dari Bang Mul.

Jadi ya sebenarnya sama-sama menguntungkan sih.
Di sinilah jalur yang akan dilewati jika Anda menuju ke arah Esparma atau Slipi.
Apakah bisa membaca psikologis orang mana yang ceroboh,
Kemegahan Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah.
Jalan Galunggung, berikutnya Jalan Dr. Saharjo, Jalan Profesor Dr. Supomo, kemudian Jalan MT Haryono, dan juga seterusnya.
Nah, kalau menurut saya itu tidak sesuai bagaimana kita menjalankan politik luar negeri bebas aktif.
Tanpa henti membuat para peserta baru kurang tertarik. Ya mungkin kurang apa?
Jika memandang sekilas, saya tidak akan pernah menyangka Mas Iwan dan Mbak Sari adalah bagian dari gerombolan pencopet.
Dompet ibu berkerudung warna peach ini sudah berpindah tangan.
Tahun. Menggaet anggota baru adalah tantangan terberat kelompok ini. Metode latihan rutin dan pengulangan.
Tentu Anda bertanya-tanya, ini jalur apa?
Hanya beberapa gerakan, kaki dan paha saya sudah terasa pegal-pegal.
Something new. Thank you so much, Chef. You're welcome.
Japbak adalah level di atas sukong alias adu tangan.
Seperti inilah kegiatan warga Kampung Kungfu ini.
Ya, inspirasi bisa datang dari mana saja.
Kalau goyang bisa nembusin ke si korban.
Namun, ahli food biodiversity Helianti Hilman menyayangkan.
Menuju ke Pelataran Senayan yang lokasinya berada di sini, akan ikut gala dinner pada pukul 4 sore hingga pukul 10 malam nanti.
Emang tadinya niatnya kan mau ke Roxy.
Atau lu tukang belinya, tukang petiknya, nggak apa-apa.
Mas Iwan dan Mbak Sari pun diringkus dan bermalam di balik dinginnya jeruji besi.
Saya panggil dia Bang Mul, master copet yang kini sedang menjalankan sekolah copet.
Dengan luas sekitar 1.500 meter.
Kemudian juga makanan-makanan yang dimakan di perjamuan-perjamuan naskah kuno.
Jalan mana yang Anda harus lalui? Kita harus lihat bagaimana Anda untuk mengalihkan arus ini, Anda harus melewati jalur yang kuning ini.
Goyang, gerakan tubuh pun harus lincah.
Baik yang masih baru bergabung hingga yang sudah level guru atau shifu.
Jari-jarinya itu kokoh.
Dengan resep dan tradisi memasak yang diwariskan turun-temurun.
Kalau yang udah biasa pasti dia menggunakan ujung jari.
Yang rem kita untuk pengalihan pandangan si.
Dan kamera pengawas atau CCTV.
Di dalam menentang orang-orang Belanda.
Apa pun yang bisa dikembangkan di pasar dengan bermitra, bersinergi dengan siapa pun ya.
Bang Mul menjelaskan kurikulum sekolah copet yang disusunnya berdasarkan apa yang dipelajarinya sedari muda.
Dan ke depan kita tidak hanya mengembangkan sarana olahraga itu.
Itu memang warga Kapasan itu cukup ditakuti lah begitu.
You explain what kind of grains or seeds that you used here?
Dan melancarkan aksinya dalam sekejap mata.
Sementara suaminya memantau suasana sekitar.
Ia lebih suka menyasar ponsel dibanding dompet.
Roasted, they really have the taste of.
Lapangan ini pun menjadi salah satu pilihan lapangan.
Ia sudah mengintai korban sejak dari bawah.
Meski sempat kewalahan, tenaga petugas tidak kalah.
Pencopet bisa beraksi di mana saja dan kapan saja.
Budi sudah ikut Bang Mul selama lebih dari 2 bulan.
Aliran tangan, kuda-kuda, dan pernafasan berjalan beriringan.
Dan kemudian kita harus simak juga bagaimana dengan Anda yang berada dari arah utara atau dari arah Harmoni, Anda akan pergi ke arah selatan.
Persegi, arena olahraga ini juga dilengkapi dengan fasilitas penunjang lainnya.
Bang Mul pun mempraktikkan selihai apa permainan jarinya.
Muhammadiyah dan bangsa Indonesia berduka telah wafat Buya Profesor Dr. Haji Ahmad Syafi'i Ma'arif pada hari ini.
Yang ada di Jawa, ada kidung, ada tembang, kemudian ada kakawin begitu.
Sinta Devi, pengajar ilmu sejarah Universitas Airlangga Surabaya menjelaskan.
Turut berjuang bersama arek-arek Surabaya dalam memerangi Belanda dan sekutunya.
Ia mengaku baru 3 kali mencopet.
Dan itu tidak hanya sekali dibuktikan.
Namun, apakah berarti Indonesia harus senantiasa
Gelar ini bukan gelar tanpa makna.

Tetapi beberapa kali dibuktikan bahwa mereka ini
Berlatih di Geraha Bunbyo setiap Rabu dan Jumat malam.
Kebanyakan mereka yang dari remote and rural Indonesia, mereka they felt inferior.
Calon pencopet yang tertarik akan berbagi.
Pas kita balik tas, tahu-tahu tas sudah kebuka, udah nggak ada.
Jalur mana saja yang harus Anda lewati dan mana yang ditutup, Anda harus simak di akun media sosial dari kepolisian.
Here, and I turned it out as a small.
Punya keberanian yang lebih begitu daripada warga kampung yang lain.
Salah satunya yang ditulis dalam relief yakni soal pangan.
Kenapa? Karena yang terpenting bagi korban adalah Handphone saya sudah kembali. Barangnya balik. Oke.
Yang juga identik dengan aroma dan bau yang khas pasar tradisional.
Tentunya dari para tamu undangan akan dibawa.
Jadi kerasa bahwa ada yang diambil.
Si istri tak kuasa menahan malu dan langsung menangis ketika dibawa ke hadapan awak media.
Karena itu, dalam hidangan Perancis olahannya terselip cita rasa pedas seperti makanan Indonesia.
Dikutip detik.com, mantan Ketua Umum PP Muhammadiyah sempat mengalami sesak napas.
Jadi memang ya seperti berbaur seperti biasa.
Terus juga minat ya, mungkin minat dari yang olahraga bisa berbelanja juga di pasar.
Iya, udah resleting udah kebuka dan dompet udah nggak ada.
Karena kan ini parkirannya tadi nyampur sama bagian yang lain.
Kick, ya. So this is chili.
Karena aktivitas dari KTT ASEAN ini berlangsung dari pagi.
Dan seterusnya ya, ada Panglima Polim dan seterusnya.
Para filolog harus membandingkan bahan makanan yang berhasil terekam sejarah.
Seandainya ada kendala, kita ketahuan dengan si korban.
Kepada saya, Mas Iwan menerangkan cara ia dan rekan-rekannya sesama pencopet memilih mangsa yang bisa dipetik ponselnya.

Lihat saja CCTV di pasar swalayan mewah ini.
Tukang tackle yang bertugas mencairkan suasana.
kalau kita lihat ini adalah tempat yang paling menarik
Bahkan ia menyelipkan kerupuk sebagai pelengkap makanan.
Yang apa yang bisa dibuka sletingnya.
Dan jika kita lihat ini banyak sekali warna-warni ya, ada warna kuning, ada warna hijau, kemudian warna biru muda dan juga warna ungu.
Kalau lu mau gabung sama gua, lu boleh ikut gua.
Ya lu dapat seininya, sewajarnya dari gua.
You move it into table like this.
Menjadi pemain barongsai diperlukan ketekunan dan tekad yang kuat.
Kita dorong itu pelan, yang rem masih di dalam.
Kalau orang-orang yang dihindari untuk dicopet, itu orang yang seperti apa?
Warga diimbau menggunakan rute alternatif ketika hendak melintasi kawasan tersebut.
Seorang warga yang curiga dengan gerak-geriknya.
Jadi minimal 8 orang setiap tahun.
Inilah penutupan jalan yang ditutup sejak pukul 7 pagi tadi atau pukul 8 hingga pukul 10 pagi tadi.
Terlebih, kekayaan pangan itu mengandung nilai sejarah yang panjang.
Dan yang penting harus pintar berakting.
Nah, biasanya kalau ngambil handphone itu posisi tangan lebih yang begini atau yang begini?
Hitung-hitung sebagai pemanasan sebelum berolahraga.
Nahas, ia terpergok dan langsung jadi bulan-bulanan warga lain yang kesal bukan kepalang.
Itu melatih titik-titik saraf jari.
Lokasi yang tentu saja banyak didatangi sesama emak-emak yang ingin shopping.
Jangan nanti dalam keadaan pengaruh alkohol atau obat-obatan sejenisnya untuk memberanikan diri, menghilangkan malu.
Pemain musik, dua pemain barongsai.
Jadi orangnya benar-benar waspada gitu.
Keanekaragaman flora terpahat dalam relief.
Anda dari traffic light atau lampu merah Cokro sampai dengan traffic light Kuningan.
Kekuatan jari dalam arti kata ketika beraksi memang jari ini.
Konsep kayak adanya banyak lapangan olahraga di pasar tentunya bisa meningkatkan kunjungan ya masyarakat ke pasar.
Jadi mereka berpenampilan seperti orang pulang kantor atau pulang kuliah.
Pencopet bisa melenggang bebas dan bisa jadi kembali melancarkan aksinya.
Agar sukses melancarkan aksi, mereka harus terus berlatih.
Tumbuhan bernama latin Setaria italica itu
Dan jika Anda perhatikan garis yang tidak putus-putus ini berwarna merah, ini artinya jalur yang ditutup oleh pihak kepolisian.
Mungkin Anda pernah menjadi korban pencopet, kehilangan dompet, atau bahkan kehilangan ponsel.
I can't wait. Not finished. What is it? And because I like to give extra.
dia sudah kembali dan dia bersia sia dengan halle
Menurut Mbak Rina, ia baru sadar kehilangan dompet ketika keluar dari pasar Tanah Abang setelah toko tutup.
Kita cuma ngasih tahu gini.
Menuju Jalan Tekunyak Arif, kemudian Jalan Tentara Pelajar, Jalan Es Parman, dan juga seterusnya.
Kali ini saya ikut salah satu kelas bersama dua muridnya.
The texture of the jewel would like spread around my tongue first.
Dan lagi-lagi dengan sedikit acting.
Bisa dibayangkan bagaimana cepat dan lihainya jemari wanita ini.
Mereka banyak beraksi di pasar dan pusat berbelanja.
These are the seeds, and the funny thing is seeds are one.
Tidak terbatas pada visual dan dimensinya.
Alasan awal kenapa ngajak istri itu apa sebenarnya, Mas?
Itu barang bapak itu, ngapain sih ribut-ribut? Ini barang.
Pusat. Kita akan lihat bagaimana alternatif yang dipersiapkan oleh pihak kepolisian berikut ini.
Sebetulnya bagus ya untuk fasilitas olahraga ini ada di pasar.
Kalau lu mau hasil ya begitu.
Kalau tidak diamankan, mungkin nasibnya sama dengan ruko, habis tidak bersisa.
Sementara pencopet yang satu ini tampaknya lebih tidak tahu diri.
Menggasak barang dari dalam tas korban.
Jalan, rekayasa lalu lintas, meminta untuk masyarakat untuk berkegiatan dari rumah atau WFA dan juga meliburkan beberapa sekolah.
Some yellowfin tuna. Yellowfin tuna. From fishery of Bali.
Dengan demikian kita utarakan secara jelas bahwa ini adalah sesuatu yang berpotensi mengancam tidak hanya di Ukraina ya.
Dan kantok bajunya dikebawahin.
Selama pasar itu bisa tetap ramai dan bahkan selama pasar itu bisa dijadikan destinasi wisata baru.
Jadi, dan yang kedua, mental, fisik.
Ini adalah sedikit aksi pencopet yang bisa tertangkap kamera.
Di tengah kebakaran yang menghabiskan 4 ruko, ketika petugas sedang berusaha memadamkan api,
Di mana di sinilah fokus acara dilakukan, berwarna merah merupakan kawasan dari acara KTT ASEAN itu sendiri.
Bang Mul pun dulunya lulusan sekolah copet yang dikelola seniornya.
Kalau misalkan main di stasiun ya mereka seperti seolah-olah orang pulang kantor.
Kurikulum dari sekolah copet, mata pembelajarannya apa saja yang diutamakan?
Wanita berinisial S ini tertangkap basah mencopet sebuah ponsel dari dalam tas penumpang KRL.
Biji kluwih memiliki rasa seperti chestnut atau kastanye.
Sungkong ini adalah adu tangan.
Akhirnya, nah, selesai.
Di sekolah Bang Mul, calon pencopet diajarkan bagaimana
Puluhan anggotanya yang tidak lagi muda ini masih tampak tangguh dan terengginas.